Memasuki bulan suci Ramadan, kenaikan harga bahan makanan kembali terjadi.
Di Pasar Jaya Lenteng Agung, Jakarta Selatan, kenaikan harga bahan makanan tertinggi.
Yakni cabai merah dan bawang putih.
Kenaikan harga pangan ini sudah terjadi selama sebulan terakhir jelang Ramadan.
Bawang putih mengalami kenaikan tertinggi yaitu dari Rp45.000 menjadi Rp75.000 per kilogramnya.
Untuk harga cabai merah dari Rp35.000 menjadi Rp45.000 per kilogramnya.
Sedangkan untuk bawang merah mengalami penurunan dari harga Rp45.000 jadi Rp35.000 per kilogramnya.
Ya justru makin rame kalau pada naik mah. Soalnya yang keliling nggak ada, pada ke pasar orang semua.
Ya bawang putih doang yang sulit, yang dalam negeri mah ya gampang, masih banyak.
Jadi untungnya?
Jika menurut pedagang akibat dari kenaikan harga membuat pasar jadi lebih ramai,
Beda dengan para pembeli yang mengaku mengurangi konsumsi bawang putih dikarenakan kenaikan harganya yang tinggi.
Soalnya kan kita keluarga sederhana.
Iya, biasa aja saya ngecer aja.
Ya biasa pakai apa namanya? Ya kita biasa, iya biasa 50.000 jadi kurang gitu.
Karena apa-apa mahal, ya 50 ribu juga nggak ada apa-apanya, Mbak.
Sebelumnya, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengatakan,
Pihaknya sudah menerbitkan izin impor dengan kuota 115.000 ton bawang putih kepada 8 importir dari Tiongkok.
Sebagai upaya untuk menekan harga bawang.